Alhamdulillah bisa menyelesaikan pertandingan.
Yang pasti tanpa.
Alhamdulillah bisa menang juga.
Mungkin dari pertemuan.
Terakhir kita sama.
Berubah cukup banyak.
Dari segi pola permainan.
Tadi kita cukup kesulitan juga.
Di set kedua, bahkan di set ketiga pun.
Ketinggalan terus. Tapi kita coba.
buat fokus dan
Fokus.
Lebih tenang aja di poin-poin terakhir ya.
Mungkin mereka juga merasa tertekan juga.
Jadi pemain emang kayak gitu kan.
Kita dari junior juga udah sering ketemu sama mereka.
Jadi kita kurang lebih.
Permainannya tadi seperti apa dan udah menyiapkan.